Dari pertandingan yang baru saja berakhir, final Piala Gubernur Jawa Timur 2020.
Persebaya Surabaya jadi juara usai mengandaskan Persija Jakarta dengan skor 4.
Bertanding di Stadion Gelora Delta Sidoarjo, Persebaya unggul cepat pada menit keempat lewat Octavianus Fernando.
Persija bermain dengan 10 orang di menit ke-33 setelah Ryuji Utomo diberikan kartu merah oleh wasit.
Namun sebelum jeda, Marko Simic ini menyamakan skor jadi 1-1.
Kemudian di babak kedua Persebaya menambah 3 gol lewat gol Makan Konate, Ricky Kambuaya dan juga Mahmud Eid.
Skor 4-1 membuat tim berjuluk Bajul Ijo mengunci gelar juara untuk Piala Gubernur Jawa Timur 2022.
Untuk mengetahui suasana di sana usai kemenangan Persebaya Surabaya dalam Piala Gubernur 2020.
Piala Gubernur Jawa Timur 2020. Bergabung bersama kami ada koresponden CNN Indonesia Miftah Farid di Sidoarjo, Jawa Timur.
Miftah, selamat malam. Tapi sebelumnya saya harus selamat dulu untuk warga Surabaya, tim kesayangannya jadi juara.
Tapi Miftah, kalau kita berkaca pada pertandingan sebelumnya yang sempat terjadi kericuhan nih, bagaimana kondisi pasca pertandingan final hari ini?
Puspa, berbicara soal beberapa waktu yang lalu di Blitar memang ada gesekan antar kedua pendukung Persebaya dengan Arema.
Polisi, kepolisian, dan terutama di 7.000 pasukan baik dari kepolisian, TNI maupun Satpol PP dikerahkan dan 2.000 sudah disiap siang tadi sampai malam ini saya berada di stadion.
Dan tadi sudah ada penyerahan.
puspar bicara soal beberapa waktu yang lalu di blitar memang ada gesekan antara kedua pendukung persebaya dengan arema

Meskipun ini pertandingan pramusim atau levelnya Piala Gubernur, bukan pertandingan resmi yang tercatat dalam agenda.

Tapi yang jelas tensi tinggi saya rasakan betul antara Persebaya dengan Persija ini.
Berkaitan juga dengan rivalitas mereka yang sudah puluhan tahun, Puspa. Kedua klub ini merupakan klub tua, klub dari Perserikatan yang masih eksis sampai hari ini.
Dan Anda bisa lihat kalau kemudian ada gesekan antar pemain sampai ada kartu merah tadi mewarnai di pertandingan, namun suasana pertandingan tetap berjalan kondusif.
Kedua tim bermain cukup alot, cukup saling serang menyerang. Namun memang Persebaya lebih baik secara fisik.
Karena beberapa pertengahan babak kedua misalnya, Persija Jakarta agak kedodoran sehingga tadi Markus Simic misalnya back Persebaya dan ini kemudian dimanfaatkan oleh para pemain Persebaya yang jauh bermain lebih tenang, menguasai lini tengah dan kemudian suplai bola ke depan bisa menyerang dari Persebaya Surabaya sehingga dengan 4
Dan ini kemudian membuat spirit pemain Persebaya menjadi memuncak, Puspa. Tadi.
Saya sempat mewawancarai beberapa manajemen Persebaya, ini menjadi modal bagi Rungi musim yang panjang untuk Liga 1 yang akan bergulir pada akhir Februari ini.
Yang jelas, situasi aman dan ini kepolisian masih terus berjaga karena dari stadion dan mereka akan melintasi beberapa jalan-jalan protokol yang ada di Sidoarjo ini.
Menuju bahkan Pasuruan yang merupakan.
Basis dari pendukung Persebaya.
Oke, Miftah, sebagai tuan rumah yang kemudian juga menjuarai Piala Gubernur Jawa Timur 2020, apakah nantinya akan ada jadwal untuk parade perayaan juara di Surabaya ataupun Sidoarjo?
Ya, Puspa, yang jelas sebenarnya Persebaya bukan tuan rumah.
Hari yang lalu sebelum diputuskan untuk bertanding di Sidoarjo, pihak dari Asosiasi PSSI untuk Provinsi
Jawa Timur mendelegasikan Persebaya sebagai tuan rumah dengan melangsungkan pertandingan di Gelora Bung Tomo atau GBT yang ada di Surabaya.
Namun pihak Persebaya menolak karena pertama mepetnya jadwal pertandingan.
Karena tentu saja ketika Persebaya bermain, manajemen Persebaya memiliki standar yang cukup tinggi.
Misalnya mereka harus menjual tiket melalui beberapa aplikasi yang kemudian bisa dimanfaatkan oleh para bonek.
Sehingga Anda tidak akan melihat banyaknya antrian ratusan atau bahkan puluhan ribu supporter Persebaya yang ada di Surabaya dan sekitarnya. Kemudian akhirnya dialihkan ke Sidoarjo. Yang jelas, meskipun ada banyak sekali catatan soal bagaimana kemudian panitia pelaksana menyelenggarakan gelaran Piala Gubernur tahun 2020 ini, namun secara keseluruhan semuanya berakhir dengan baik meskipun
Pertandingan atau dari pemanasan yang cukup mumpuni bagi tim-tim yang nantinya akan berlaga di Liga.
Soal nanti apakah kemudian kemenangan Persebaya ini akan dilakukan parade.
Kemenangan entah besok seperti tradisi sebelumnya.
Bahkan meskipun beberapa waktu yang lalu ketika Persebaya mengarungi Liga 1 tidak juara.
Ketika mereka datang dari peta, ketika melawan mereka di ataupun.
Kemudian dengan bonek selalu menyambut di batas kota antara Sidoarjo.
Dengan Surabaya dengan jumlah mereka yang cukup besar, cukup banyak menunggu.
Apakah memang ada agenda resmi?
Kalaupun tidak ada agenda resmi.
Saya bisa prediksi memang ini sudah menjadi tradisi.
Bonek akan menyambut kemenangan ini dengan sukacita.
Dengan gegap gempita.
Karena inilah modal awal bagi Persebaya untuk mengarungi Liga.
Dua, mengingat pada 31 beberapa waktu yang lalu.
Atau di tahun
Persebaya menduduki peringkat.
dan berikutnya liga dua
Bagi Bonek, meskipun tidak juara,
Ini merupakan prestasi yang cukup luar biasa dan.
Ditambah kemudian diharapkan oleh Bonek.
Persebaya menjadi modal yang baik untuk mengarungi Liga 1 untuk tahun ini.
Dan bisa menjadi juara untuk season atau sesi di 2022.
Oke, meskipun ada sedikit gangguan komunikasi antara kami di studio dan juga Miftah Farid di Sidoarjo, Jawa Timur.
Tapi saya merasakan betul bagaimana keseruan.
Dan juga bagaimana.
Perayaan para bonek merayakan kemenangan dari Persebaya Surabaya atas Piala Gubernur Jawa Timur 2020 ini.
Miftah Farid, koresponden CNN Indonesia melaporkan dari Sidoarjo.
Terima kasih banyak.